Semangatnya sekali lagi saya mau dengar yang ada di sini. Semangatnya mana suaranya? Wow, begitu.
Luar biasa. Boleh tepuk tangan sekali lagi untuk kita semua. Bang. Nggak. Bang. Aduh. Bang. Ya. Tuh, lihat. Semua ini.
Datang ke sini cuma pengen lihat lu, Ki. Lu dari mana? Aduh, mohon maaf, saya telat Bang Gilang. Kenapa?
Kenapa? Mobil saya bannya kempes. Hah, kok bisa? Assalamualaikum dong teman-teman Hubfest.
Pantun. Masa pantun begitu ngagetin? Iya kan pantun yang nggak pantun. Orang assalamualaikum.
Berarti gue juga bisa kayak begini dong. Semua yang datang di sini pada guyup. Maksudnya? Selamat.
Datang dong teman-teman Kemenhub.
Imut banget tuh. Imut banget. Come on, hiup. Iya benar. Kami ingin menyapa tamu-tamu yang hadir pada hari ini.
Betul. Ada siapa? Kepada Yang terhormat, kepada Bapak Budi Karya Sumadi beserta Ibu, boleh berikan tepuk tangan.

Kalau ngomong-ngomong soal nama menteri kita yang satu ini, berasa kayak baca puisi. Iya.
Kok bisa? Budi Karya Sumadi. Dan juga kita ingin ucapkan selamat datang kepada
Para insan transportasi Indonesia. Indonesia. Dan juga tidak lupa yang terhormat segenap jajaran Kementerian.
Perhubungan dan stakeholder serta BUMN. Betul. Wah, luar biasa sekali hari ini ya, Bang. Kami ucapkan selamat.
Datang ya.
Kita kenalan dulu kali ya.
Baik, perkenalkan saya Gilang Dirga dan rekan saya.
Mengapa sih ya Allah cita-cita.
Semua orang di sini tahu lu bukan Luna Maya, Ki.
Saya siapa sih, Bang?
Dan kami berdua pada hari ini akan menemani insan transportasi untuk merayakan.
Hari Perhubungan Nasional.
2023 Melaju untuk transportasi maju.
Nah, berbicara mengenai transportasi, saya mau tanya sama Kiki.
Kalau ngomongin transportasi yang langsung ada di benak Kiki apa?
Transaksinya mudah karena pembayarannya bisa dengan segala cara.
Porsi armadanya banyak untuk mengurangi polusi ibu kota.
Tanpa Pak Budi tidak akan ada acara sebagus ini.
Siap-siap tahun depan kita diundang lagi.
Dan pada kesempatan kali ini kita juga akan mengajak Anda untuk menyaksikan.
Ini adalah persembahan dari Dharma Wanita Persatuan Kementerian Perhubungan Ikatan Istri Karyawan.
Dan juga Taruna Taruni Politeknik Transportasi Darat Indonesia PTDI STTD.
Tidak usah berlama-lama lagi.
Mari kita saksikan drama musikal Gemilang Transportasi Indonesia. Indonesia adalah
Terima kasih Indonesia.
Kementerian Perhubungan, dan terima kasih para mitra kerja.
Jarak yang terasa jauh, waktu yang terasa lama.
Kini terasa semakin dekat dan semakin cepat.
Maju terus Kementerian Perhubungan Indonesia.
Melaju untuk transportasi maju. Mentari pagi sinari semua, terangi bumi, hangatkan cinta. Satukan tekad hasrat, bangkitkan jiwa. Jalan masih terbentang jauh untuk menggapai segala harapan. Oh negeriku.
Ini para penari sudah mulai berpencar.
Karena akan memandu Bapak Ibu yang hadir semuanya untuk menari bersama.
Bagaimana kalau bersiap-siap Bapak Ibu hadirin, kami mohon untuk berdiri.
Semuanya yang ada di tribun, yang ada di depan panggung.
Bapak Ibu yang ada di tamu VIP juga mohon untuk berkenan berdiri.
Boleh dengar sekali lagi semangatnya insan perhubungan.
Sekali lagi melaju untuk.

Bagaimana, sudah siap untuk menari dan menyanyi bersama?
Yang di sebelah kanan sudah siap?
Sebelah kiri suaranya sudah siap?
Yang di tengah nggak boleh kalah, sudah siap?
Karena semuanya sudah siap.
Sindanggar tulo, tulo, tulo. Sindanggar tulo, tulo, tulo. Sindanggar tulo, tulo, tulo. Sindanggar tulo, tulo, tulo. Sinanggar tulo, tulo, tulo, tulo. Sadia daunai. Sadia untuk lagu boti. Sai sadia leleng nai. Sada boti roka pitoi. Sinanggar tulo, tulo, tulo. Sinanggar tulo, tulo, tulo. Sinanggar tulo, tulo, tulo. Sinanggar tulo, tulo, tulo. Sinanggar tulo, tulo. Sinanggar tulo, tulo. Maumere Dakale kota Ende, Betinggi songgesong lele lele biha. Maumere Dakale kota Ende, Betinggi songgesong.
Sol, le, le, lu, ke, le, re, mi, ha. La, la, la, lu, si, la, sol, mi, fa, mi, fa, sol, le, re, ti.
Fa, fa, re, mi, do, re, mi, do, do, do, do, mi, do, mi, do, do, mu, fa, mi, re.
Putar ke kiri, ye. Nona manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri dan ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri manis, ye. Ha! Sekarang kanan, eh. Nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan dan ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan manis, eh. Ha! Maumere dagale kota ende, pepingi song song melu ngere di ha. Maumere dagale kota ende, pepingi song song melu ngere di ha. Maumere. Persiapan Hoop Fest di Istora Senayan sudah dimulai sejak pagi hari. Para ibu DWP atau Dharma
Wanita Persatuan dan taruna-taruni dari berbagai sekolah.
Kedinasan Kementerian Perhubungan.
Latihan untuk acara indoor maupun outdoor Istora Senayan. Selain di dalam Istora, peringatan Hari Perhubungan Nasional juga
Marching Band Gita Madayasa Dirgantara dari Politeknik Penerbangan.
Medan. Tidak hanya menampilkan kepiawaian bermusik,
Atraksi seperti lompat batu dari Nias. Luar biasa. Acara di halaman Istora semakin meriah saat MC membagi-bagikan hadiah hiburan.
Tersedia pula arena permainan yang bisa dinikmati pengunjung.
Para pengunjung juga diberikan goodie bag dan uang.
Hari Perhubungan Nasional sudah
Pagi dengan menghelat upacara.
Di halaman Kementerian.
Nasional kali ini bisa mencapai tujuan mewujudkan
Sebagai insan transportasi untuk terus bersama bergerak maju meningkatkan.
Para insan transportasi di seluruh Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam Pancasila. Seluruh insan transportasi dan masyarakat di seluruh Indonesia yang saya banggakan.
Hari Perhubungan Nasional. Tema besar tahun ini yaitu melaju untuk transportasi maju.
Saya menyampaikan apresiasi kepada para insan transportasi serta seluruh pemangku kepentingan.
Yang telah melakukan transformasi dan inovasi di sektor transportasi.
Perjalanan kita membangun bangsa melalui sektor transportasi masih sangat panjang.
Kontribusi dan kolaborasi perlu diperkuat sehingga transportasi makin dapat memberikan kontribusi.
Bagi penguatan persatuan dan kesatuan melalui peningkatan keterhubungan seluruh anak bangsa di seluruh wilayah Nusantara.
Hadirin yang
Selamat Hari Perhubungan Nasional tahun 2020.
Semoga semakin memperteguh semangat dan bakti untuk Ibu Pertiwi.
Sekian, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ada lagi Ki.
Persembahan hari ini.
Yang apa ya?
Untuk membahagiakan kita semua.
Bukan cuma penampilan drama musikal.
Karena acara dari kita, oleh kita, untuk kita.
Di sini juga ada dalam rangka peringatan Hari Perhubungan Nasional 2024.
Ada pertandingan olahraga yang diikuti oleh insan transportasi dan juga stakeholder.
Ada 6 cabang olahraga yang dipertandingkan.
Ada tenis meja.
Dan juga bulu tangkis.
Para hadirin insan transportasi.
Dan sekarang saatnya kita akan mengumumkan siapa juara umumnya.
Nah, siap-siap ya untuk naik ke atas panggung.
Tapi sebelum itu kita akan persilakan terlebih dahulu.
Kepada yang terhormat Bapak Novi Rianto Raharjo.
Untuk naik bersama kami ke atas panggung memberikan hadiah.
Kami persilakan Bapak untuk mengumumkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah saya bisa mengumumkan juara umum dari seluruh rangkaian kegiatan yang sudah ada.
Deg-degan juga nih lihatnya.
Tepuk tangan untuk Pelindo.
Selamat sekali lagi untuk PT Pelindo.
Dan untuk menerima penghargaan sebagai juara umum kami persilakan Bapak Adi Sugiri.
Selaku Eksekutif General Manager Tanjung Priok.
Untuk bisa hadir ke atas panggung.
Selamat sekali lagi, Bapak.
Boleh berikan tepuk tangan yang meriah untuk PT Pelindo.
Dan dalam rangkaian Hari Perhubungan Nasional 2023 juga ada seleksi aparatur sipil negara terbaik di lingkungan Kementerian Perhubungan.
Jadi ada 27 ASN yang sudah diseleksi oleh panitia.
Karena tujuan utamanya dari seleksi ASN ini adalah untuk membentuk SDM yang profesional dan juga kompeten di lingkungan Kementerian Perhubungan.
Jadi ada beberapa kategori yang dilombakan, yaitu ASN Inovatif.
Serta ASN muda berbakat.
Siapakah 6 ASN terbaik Kementerian Perhubungan?
Dan ini dia.
ASN Muda Berbakat.
ASN Muda Berbakat.
Dan kepada 6 ASN terbaik insan transportasi.
Kami persilakan dengan segala hormat untuk naik ke atas panggung.
Bersama dengan ini pula.
Dengan segala hormat kami meminta Bapak Budi Karya Sumadi.
Selaku Menteri Perhubungan Republik Indonesia.
Untuk naik ke atas panggung.
Dan menyerahkan trofi kepada para pemenang.
Uri. Santai aja Pak Uri. Oke, selamat.
Pratama. Wow.
Baik, oke, 3, 2, 1, bahagia.
Langsung diberikan oleh Bapak Budi Karya.
Foto, kasih senyuman termanisnya, Pak.
Oke, sekarang kunci motornya.
Selamat untuk Bapak Joko Hendrianto.
Sebagai ASN inovatif juga mendapatkan satu unit sepeda motor listrik.
Alhamdulillah nggak perlu nyicil.
Selanjutnya, Siti Maimunah, ASN Inspiratif.
Tepuk tangan dong, luar biasa nih, gak kalah nih perempuan-perempuan hebat.
Luar biasa.
Dengan laki-laki hebat.
Dan kepada ASN Inspiratif Bapak Tri Cahyadi.
Kami ucapkan selamat atas penghargaannya.
Serta hadiah satu unit sepeda motor listrik.
Untuk Ibu Maria Sylvia.
Selaku ASN muda berbakat.
Muda dan berbakat.
Kita penasaran bakat apa yang dimiliki oleh Ibu Maria?
Nah, itu dia.
Nanti kita pengen tanya-tanya nih jadinya nih.
Tapi yang pasti penyeleksinya juga cukup ketat ya.
Dan selanjutnya kepada Ibu Estiara.
Selaku ASN Muda Berbakat.
Juga mendapatkan satu unit sepeda motor listrik.
Selanjutnya kita izin foto bersama Bapak di tengah boleh.
Berikan senyuman terbaik.
Lupakan segala hutang piutang di rumah.
Foto. Agak geser sebelah kanan, kata kameramen. Geser ke kanan.
Supaya pas di tengah dengan layarnya.
Lagi, lagi, sedikit lagi, mohon maaf Bapak, sedikit lagi. Mohon izin.
Satu, dua, tiga. Iya, baik.
Foto endorse senyumannya.
Tiga, oke.
Selamat sekali kami ucapkan untuk ASN-ASN yang telah mendapatkan penghargaan.
Dan terima kasih kepada Bapak Menteri Perhubungan.
Bapak Budi Karya Sumadi.
Kami persilakan untuk kembali ke tempatnya.
Terima kasih, berikan tepuk tangan sekali lagi yang meriah.
Untuk para penerima penghargaan.
Untuk insan transportasi yang ada di kanan dan kiri.
Nah, ada di kamera.
Kebetulan kami bahagia sekali karena impian Kiki terwujud.
akhirnya bisa duduk bersebelahan dengan bapak
Duduk bersebelahan dengan Bapak Menteri hari ini.
Maaf ya, mohon izin Ibu Endang.
Saya ini.
Kan harusnya di sini kursinya Bu Endang.
Nggak enak. Tapi Bu Endang kayaknya nggak lihat, Pak. Ya.
Makin mencurigakan ya. Iya.
Emang Kiki kalau udah deket sama Pak Menteri mau ngobrolin apa?
Saya nggak usah ngobrol banyak-banyak, saya jadi salah fokus, Bang Gilang.
Kan maksudnya kan kita kalau ngeliat menteri bawanya takut gitu ya.
Tapi kalau lihat Pak Budi mah enggak, senyumnya manis.
Ini kan tadi acara musikal itu oleh ibu-ibu Dharma Wanita.
Yang mau ngehajar pelakor banyak loh Ki di sini. Enggak. Oh, suami.
Zalik, enggak. Saya justru karena hormat melihat sosok Pak Budi ini.
Apa ya, sosok.
Kebapaannya tuh kental, makanya beliau bisa memimpin Kementerian Perhubungan.
Makanya mulai sekarang saya nggak memanggil Bapak.
Aduh ya ampun.
Si Kiki tuh, enggak masalahnya ini kalau.
Sugar kan manis.
Ayah kebapaan.
Jadi Bapak yang manis.
Saya baru kenal Kiki hari ini, jadi tidak ada hubungannya dengan saya.
Jadi kalau ada apa-apa saya lepas tangan, Pak.
Tapi mungkin Pak Budi beserta teman-teman belum tahu bintang tamu kita akan ada siapa.
Pertama akan ada Ariel Noah.
Mau lihat Ariel Noah, Pak Budi.
Katanya suka banget ngefans ya, Pak?
Ariel itu kira-kira begini, kalau nyanyi matanya pasti begini.
Ngeliatin apa itu?
Justru biar pandangannya lurus tidak ngelihat kanan kiri, Pak.
Wah, Pak Budi udah minta.
Suara hati ini memanggil namamu.
Karena separuh aku.
Insan transportasi luar biasa.
Kira-kira seperti itu, Pak. Saya malu, Pak. Bentar.
Apa Pak Budi?
Ada, Pak. Ada kan, Pak?
Ngundang Mas Gilang nih berarti gratisan semuanya.
Semua bisa dia.
Aduh, kena titah bapak gue.
Oke, siap. Ebiet G. Ade ya Pak ya.
Tahun depan diajak lagi.
Eh, jatuh kursinya.
Tadi dulu, Bang.
Jangan mulai dulu.
Tahun depannya baru ngomongnya ke abang, ke saya belum.
Lapor Pak dulu.
Kita tunggu Pak Budi dilapor Pak, setuju?
Udah ada yang nyanyi di sana.
Tuhan pasti telah memperhitungkan.
Amal dan dosa yang kita perbuat.
Ebiet G. Ade itu adalah salah satu penyanyi.
Bisa ngomong Tuhan, Ki. Kenapa?
Keren banget. Terima.
Kasih. Ada cengkoknya. Iya. Apa? Bapak, apa Pak?
Ya, Ki? Nggak ada orang.
Pak? Ini nih gigi nih. Saya itu kan Orang Bapak diem.
Senyum melihat gue.
Bapak emang gak bicara lewat mulut, tapi kita terhubung lewat hati.
Ada transportasi dari hati ke hati.
Bapak pengen genre dangdut, nasar.
Izin kalau Nasar saya di atas, Pak, boleh, Pak?
Ya, ya. Ya Allah, ya Allah.
Lu jangan tag gue ya, bini gue suka ngeliat Instagram lo.
Bisa nggak berisik nggak?
Aduh, malu gue.
Terima kasih Jakarta.
Belum, belum. Bang, belum.
Sekarang yang sudah ditunggu-tunggu oleh seluruh insan transportasi Indonesia.
ini bintang tambahan yang sesungguhnya
Beneran ya.
Ini beneran nih sekarang?
Udah kalau begitu.
Siapa di sini yang udah siap untuk bergoyang dan bernyanyi?
Siapa pula yang di sini nanti sudah siap untuk melihat Pak Budi berkolaborasi?
Kalau begitu kita sambut penampilan dari Gigi.
di sini kita akan menginjakan saat ini
Semuanya perasaan, rasa cinta. Kaulah yang tinggikan aku dan di mimpiku.
Aku dari mimpiku, dari mimpi.
No, no, no, no. Coba terbongkar.
Dari sana. Right, come on. Woo. Go.
Jurusan Perhubungan. Are you ready? 2, 1, go, go. Go again. Angkatan 9.

cukup cokup kaya dan bisa jadi
Bangga banget Indonesia akhirnya punya kereta cepat.
Hitung 25 menit Jakarta Padalarang, Padalarang Bandung 18 menit pakai feedernya. Jadi
43 menit nyampe Bandung, sumpah. Kita semua berempat pernah tur di Tokyo, di Jepang, kita pernah tur di Eropa. Antara
Shinkansen sama kereta cepat Eropa pada saat 350 km per jam, yang di sini lebih smooth. So tepuk tangan buat kereta cepat Indonesia.
bersama kita aku lagi di kanan ku
Naluri berkata angkatlah diriku agar.
Dimiliki tetap.
Tahun menjalani bersamamu, ku nyatakan bahwa engkaulah.
Pernah ku menyakiti hatimu, pernah kau melupakan janjimu.
Semua karena kita ini.
Akulah menjagamu, akulah.
Hidupmu. Akulah pendamping.
Dengarkan.
Cintaku negaraku.
Genggam sejuta warna. Oh, hey.
Berterima kasih banyak kepada
Insan transportasi yang pada hari ini.
Sudah begitu semangatnya untuk selalu hadir.
Dan memberikan energi yang luar biasa.
Untuk acara. Betul sekali, dan terima kasih juga.
Kepada semua insan transportasi.
Yang selalu memberikan bakti.
Terbaik untuk Ibu Pertiwi.
Kesempatan kali ini, izinkan.
Kami pamit, kami ucapkan terima kasih juga.
Kepada Bapak Budi Karya Sumadi.
Selaku Menteri Perhubungan sudah.
Menyediakan kesempatan juga untuk kami.
Bisa hadir di acara yang begitu luar biasa.
Terima kasih kepada seluruh.
Insan transportasi semua.
Teman-teman rekan kerja dan juga BUMN.
Kalau begitu saya Gilang Dirga.
Kami pamit, sampai bertemu lagi di.
Harhubnas tahun depan.
Yeay, selamat Hari Perhubungan Nasional.
Aku yang kau cari.
Kau pun tak merasakannya, kau pun tak mengaku.
Terima saja, terima. Menunggu itu bosan, bosan yang memusingkanku. Coba saja kau merasa.